Informasi terupdate.

Teriak-teriak saya dengar, kita bicara baik-baik saya dengar, tapi caranya jangan begitu, gembok-gembok.
Adu mulut ini terjadi saat tim gugus tugas percepatan pengendalian COVID-19.
Kota Makassar melakukan razia.
Dan menemukan sejumlah panti pijat di kawasan Jalan Sungai Sadang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Masih nekat buka.
Dengar kita bicarakan.
Petugas gabungan COVID-19 TNI, Polri, Satpol PP dan pemerintah Kota Makassar.
Dihalangi oleh penjaga serta terapis pijat.
Saat berusaha menutup usaha tersebut pada Rabu 29 Juli.
Adu mulut, saling tunjuk, dan tindakan memukul meja pun tak terelakkan.
Untuk menghindari keributan lebih lanjut.
Petugas gabungan memilih mengalah.
Dan memberi kesempatan kepada panti pijat menutup sendiri usahanya.
Petugas mengancam akan menutup paksa.
Ada beberapa panti pijat yang memang tidak kooperatif.
Nah, hal ini yang kooperatif tetap kita berikan ruang.
Untuk tetap menutup sendiri.
Tutup sendiri, nanti kami lagi dari tim besok.
Akan kembali melaksanakan razia seperti ini.
Jadi barang siapa yang ditemukan besok masih buka.
Pertama, tim percepatan pengendalian COVID-19.
Akan mengambil langkah tegas.
Sementara itu, Kepala Seksi Pariwisata Dispar.
Kota Makassar Andi Nazaruddin Zainal mengatakan,
Pihaknya belum mengizinkan panti pijat di Makassar.
Dengan mengendarai sepeda motor.
Seorang warga nekat melarikan diri.
Saat dihentikan petugas Satpol PP.
Di kawasan Johar Baru, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Meski berupaya tancap gas.
Upaya warga tersebut menghindari razia kandas.
Lantaran dicegah petugas Satpol PP.
Selain itu, sejumlah pengendara lain.
Berusaha kabur untuk menghindari razia.
Bahkan ada pengendara yang lolos dari razia petugas.
Dalam razia ini petugas berhasil menjaring belasan warga.
Yang tidak mengenakan masker saat melintasi kawasan tersebut.
Para pelanggar dikenai sanksi sosial.
Menyapu jalan dan fasilitas umum.
Camat Johar Baru Nurhelmi menyayangkan warga.
Yang tidak mematuhi protokol kesehatan.
Jadi ini pun laporan dari warga masyarakat.
Dari tokoh masyarakat RT RW yang memang.
Sudah merasa kewalahan menghadapi warganya.
Yang masih belum menggunakan masker.
Saat mereka keluar dari rumahnya.
Petugas mengancam akan menindak tegas.
Dengan memperlakukan sanksi denda administrasi.
Bagi warga yang masih membandel tidak menggunakan masker.
Tim Liputan, CNN Indonesia.